Adu mulut dengan petugas yang melakukan penyekatan jalan saat PPKM darurat juga terjadi di pintu exit tol Sidoarjo, Jawa Timur, Senin siang.
Seorang warga yang mengaku notaris memarahi petugas sambil terus menelpon para koleganya agar dapat diizinkan melintas.
Dalam penyekatan di pintu exit tol Sidoarjo ini, lalu lintas dialihkan menuju exit tol Tanggulangin.
Akibatnya, kendaraan antre hingga lebih dari 2 km.
Kemacetan semakin parah karena penyekatan dilakukan bertepatan dengan jam pulang kerja.
Selain di exit tol Sidoarjo, penyekatan direncanakan dilakukan di sejumlah titik di Kabupaten Malang selama 24 jam hingga 20 Juli mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.